Kita beralih ke informasi lain, Saudara, polisi menangkap dua mahasiswa pelaku pembunuhan sopir taksi daring di Kabupaten Muaro Jambi, Jambi.
Satu pelaku ditangkap di rumahnya di Kabupaten Tebo, sementara satu pelaku lagi ditangkap di salah satu hotel di Kota Jambi.
Salah satu pelaku terpaksa ditembak karena mencoba melawan petugas.
Dari tangan pelaku, polisi menyita barang bukti pakaian korban dan foto hasil rekaman kamera pemantau.
Akibat perbuatannya, kedua pelaku terancam penjara seumur hidup, paling ringan 20 tahun penjara.
Kejadian bermula sehari sebelum Idul Fitri, kedua pelaku memesan taksi online.
Saat di tengah perjalanan, kedua pelaku langsung menganiaya dan membunuh korban dengan karet ban.
Kedua pelaku membuang korban di Jalan Nes, Kecamatan Jambi, luar kota Kabupaten Muaro Jambi.
Sedangkan mobil korban dijual ke penadah dengan harga 28 juta rupiah.
Jerat korban dengan menggunakan karet ban yang sudah disiapkan. Kemudian saudara AS menutup muka korban.
Dalam kondisi korban sudah pingsan, saudara HT melakukan kekerasan.
Sehingga korban meninggal dunia.
Dan akhirnya kedua pelaku ini membuang korban di daerah Nes.